Claudia itu tidak akan memberi pengaruh apa-apa jika Febrinya sudah kuat.
Intinya itu bukan Claudia, tapi Febri, Pak Akum.
Tapi saya akan coba bicarakan ini dengan Claudia ya, Pak.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak Akum.
Apa ini ada hubungannya dengan Edwardnya?
Cuy, tiap hari di sini.
Iya. Malah saya suruh tinggal di sini, Cin.
Astagfirullah. Eros, sadar. Ingat dosa, Ros.
Tega kamu berpikiran buruk sama saya.
Saya kira kamu sahabat, ternyata bukan.
Saya nggak mau lagi berteman sama kamu.
Kamu juga Ida.
Saya nggak mau lagi berteman sama kamu.
Mak. Harus jadi marah.
Sayang ya, A. Gaunnya teh tadi nggak ada yang murah.
Ye, mukanya jangan sedih gitu atuh.
Mendingan Dede cantik doain Asobri lagi.
Supaya dapat rejeki.

Haji, A? Mana ada tuh Aa.
Makanya doain biar ada.
Sama aja tuh, A. Nah.
Gitu ketawa.
Nggak hilang. Oh.
76717.
Ini toko Cemerlang?
Kulkas dua pintu ada nggak?
Yang ada di sana.
Yang paling bagus mereknya apa?
Di toko Perkasa aja gak nyampe 3 juta.
Enggak ah, gak mau.
Toko cemerlang mah.
Kulkas dua pintu ada nggak?
Telepon malah dimatiin.
Inin pura-pura menyembuhkan orang.
Padahal kita semua tahu.
Ini tidak punya ilmu.
Untuk apa?
Kamu mau datang ke rumah ini untuk berobat?
Yang akan berobat ke rumah ini kalau sakit.
Nggak ada, Pak Ustadz RW.
Untuk apa kita mesti berobat sama Inin?
Kita bisa datang ke klinik.
Nah, itu maksud saya.
Dengan pura-pura menyembuhkan orang patah itu.
Inin tidak akan mendapatkan keuntungan apa-apa.
Atau ini memang bisa mengobati orang?
Saya berharap Pak Akum bisa lebih sering ngobrol dengan Febri.
Supaya pengaruh dari lingkungan itu semakin bisa dia tahan, Pak.
Kalau begitu saya pamit dulu ya, Pak.
Apa perlu kita bicara dengan Claudia, Bu?
Itu bisa saja, Pak Akum.
Tapi Claudia itu tidak akan memberi pengaruh apa-apa jika Febri.
Intinya itu bukan Claudia.
Tapi saya akan coba bicarakan ini dengan Claudia ya, Pak.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak Akum.
Apa ini ada hubungannya dengan Edwardnya?
Menurut kamu, Akum itu suka nggak sama Bu Yola?
Suka, Kang Dadang.
Saya juga mikir gitu, Doi.
Saya juga suka Kang Dadang.
Bu Guru Yola itu orangnya baik.
Semua orang itu suka sama Bu Guru Yola.
Oh, maksudnya Akum itu cinta sama Bu Guru Yola, Kang Dadang?
Ya nggak mungkin atuh Kang Dadang.
Akum itu cintanya sama Esi.
Makanya dia nikah sama Esi.
Kalau Akum cinta sama Bu Guru Yola.
Pasti aku menikah sama Bu Guru Yola, Kang Dadang.
Kalau dari dulu udah ada Bu Guru Yola.
Ya tanya sama aku mah tukang dadang.
Menurut kamu, Doi.
Ya saya sih nurut aja.
Maksud saya pendapat kamu bagaimana?
Iya, pendapat saya nurut sama pendapatnya Akum, Kang Dadang. Subhanallah, walhamdulillah.
Kamu suka mendengarkan musik?
Ya suka atuh Pak Saum.
Bapak pikir orang pendiam seperti kamu.
Tidak suka mendengarkan musik.
Musik apa yang kamu sukai?
Saya masuk ke kosidah.
Lagu-lagu berirama Timur Tengah.
Kalau Pak Saum suka musik apa?
Bapak suka mendengarkan.
Sebaiknya kita fokuskan ke Febriana saja, Pak Akum.

Kalau begitu saya permisi ya, Pak Akum.
Komputer sudah datang, Bu.
Sudah, Pak Akum.
Saya rasa komputer bisa kita pakai untuk membantu anak anak.